Di Sukoharjo, Jawa Tengah, ada perusahaan yang mengolah menu serba kambing secara instan dan dijual dalam kemasan.
Jadi, Anda tidak perlu repot antre di restoran karena aneka hidangan cepat saji ini bisa dibeli secara online.
Daging kambing dipresto dengan bumbu dan kuah agar lembut dagingnya.
Menunya bervariasi, ada gulai kambing, tongseng, sate kambing, dan tengkleng.
Masakan daging kambing ini kemudian dikemas dan bisa bertahan selama satu tahun.
Jika Anda memilih hidangan kambing yang dimasak langsung, mungkin ini bisa jadi pilihannya.
Kambing bakar hot plate.
Mau mencoba membuat sendiri? Begini caranya.
Daging kambing direbus hingga berbuih, lalu masukkan merica dan asam jawa.
Aduk dan masak selama sekitar 2 jam.
Oh ya, buih-buih hasil merebus daging kambing harus dibuang ya, agar bau kambing tak tercium saat disantap nanti.
Setelah matang dan bumbu meresap, masih ada proses selanjutnya.
Daging kambing direndam bersama kaldu, margarin, dan merica.
Siram daging dengan kuahnya hingga airnya menyusut.
Terakhir, bakar daging di atas arang.
Kalau tak suka dibakar, daging juga bisa digoreng.
Kambing yang cocok untuk hidangan ini adalah kambing muda berumur 3 sampai 5 bulan.
Jadi daging kambing bisa diolah menjadi berbagai macam masakan ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.